Jembatan Bengawan Solo yang menghubungkan jalur Pantura Tuban dengan Lamongan, Jawa Timur Selasa siang ambruk.
Badan jembatan jatuh ke sungai bersama sejumlah kendaraan yang sedang melintas.
Dua orang dipastikan tewas, sedangkan empat korban lain menderita luka.
Akses utama penghubung jalur Pantura Tuban dengan Lamongan ini patah.
Badan jembatan yang terbangun pada 1983 itu ambruk.
Yang mengakibatkan sejumlah kendaraan yang sedang melintas jatuh ke sungai.
Kendaraan tersebut adalah dua truk besar, satu dump truck, dan satu sepeda motor.
Satu korban tewas yang diduga pengemudi truk berhasil dievakuasi.
Adapun satu korban lain masih terjebak di dasar sungai, tertindih bangkai kendaraan.
Korban tewas langsung dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban.
Sementara itu korban yang terluka dirawat di Puskesmas Widang.
Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Akan melakukan investigasi mendalam untuk mengetahui penyebab ambruknya jembatan Widang.
Yang menghubungkan Kabupaten Tuban dengan Lamongan.
Polda Jatim memerintahkan Polres Tuban dan Lamongan memindahkan truk yang jatuh.
Akibat ambruknya jembatan serta merekomendasikan pengendara menggunakan jalur Bojonegoro.
Untuk sementara pengendara dari Tuban menuju Lamongan dan sebaliknya.
Diimbau agar menggunakan jalur alternatif melalui Bojonegoro.
Dan Kapolres Lamongan sudah berada di TKP.
Sudah berada di TKP untuk mengerahkan kekuatan personil Tuban dan personil Lamongan dalam rangka evakuasi.
Dan kami sekarang berkonsentrasi terhadap arus lalu lintas yang masuk satu jembatan saja.
Ya, jadi kita ambil itu jembatan punya dua ruas ya.
Nah, ruasnya kita pakai sebelah untuk sebelah kanannya dan kirinya kita gunakan untuk melalui jalan itu.
Pasti akan.
Dilakukan investigasi.
Pasti akan dilakukan penyelidikan.
Sebab terjadinya kecelakaan ini yang mengakibatkan dua orang meninggal dan terjebak di dump truck ini.
Produser CNN Indonesia Rangga Umara di lokasi ambruknya jembatan di Tuban, Jawa Timur.
Selamat sore Rangga, bagaimana kondisi di sana saat ini?
Ya, selamat sore Punca.
Punce, saat ini masih dilakukan proses upaya.
Untuk mencari satu orang korban lainnya yang diperkirakan ini masih tertimbun di dasar sungai, terhimpit begitu dengan tindihan truk-truk.
Ada 3 buah truk yang pada saat terjadinya kecelakaan ataupun patahnya jembatan Widang ini.
Tiga buah truk kemudian jatuh ke dalam Sungai Bengawan Solo, saling terhimpit begitu.
Tetapi sebelumnya sudah ada satu buah sepeda motor dengan satu orang pengendara yang juga terlebih dulu sudah masuk ke dasar sungai.
Sehingga sepeda motor dan
Pengendaranya tersebut kemudian terhimpit oleh tiga buah truk yang jatuh tersebut.
Nah, saat ini bisa Anda lihat di sini ada proses, ada sebuah angkutan ataupun sebuah alat berat begitu yang masih terus melakukan upaya pengangkatan.
Begitu dengan berupaya untuk mengangkat truk-truk, memindahkan truk yang ada di sungai, yang ada di dasar sungai ke tempat yang lebih aman.
Begitu kemudian setelah itu terjadi, petugas keamanan dan juga Basarnas.
Beberapa orang penyelamat yang sudah standby sejak tadi di permukaan Sungai Bengawan Solo ini kemudian bisa melakukan pencarian.
Apakah masih ada satu orang, hanya satu orang saja yang tertimbun, yang menjadi korban atau masih dimungkinkan adanya korban yang lain dalam peristiwa ini.
Nah, Punca, ini jembatan Widang ini sebenarnya adalah dua buah jembatan kembar begitu, sebelah barat dan sebelah timur.
Nah, yang patah, yang celaka ini adalah tempat saya berdiri sekarang, jembatan di sebelah barat.
Ini orang menyebutnya sebagai jembatan lama karena jembatan di sebelah timur adalah jembatan yang baru saja beberapa tahun lalu baru dibangun.
Jembatan yang sebelah barat ini yang menjadi lokasi kecelakaan ini adalah jembatan yang menghubungkan antara Tuban dan juga Lamongan.
Arusnya adalah dari arah dari Lamongan menuju Tuban.
Di sini umurnya sudah sekitar 30 tahun, sudah beberapa kali dilakukan proses ataupun perbaikan.
Terakhir adalah tahun 2017 yang lalu dilakukan perbaikan hingga kemudian pada hari ini kemudian mengalami kecelakaan.
Nah, kita akan menggali tentang jembatan ini.
Saya sudah bersama dengan Fathul Huda, Bupati Tuban.
Selamat sore, Pak Fatul.
Pak Fatul, jembatan ini sudah cukup tua ya, 30 tahun begitu. Beberapa kali juga sering dilakukan perbaikan.
Nah, apa tanggapan Anda kemudian setelah sering dilakukan perbaikan tetapi saat ini kemudian mengalami kecelakaan?
Pertama, harapan kami ini adalah semuanya harus menyadari ini adalah musibah.
Tidak ada satupun orang yang ingin memperoleh musibah.
Di balik musibah ini kita ambil hikmahnya.
Semuanya harus evaluasi, baik mengenai teknis tentang jembatan ini maupun pemakai jalan.
Jangan sampai ada yang saling salah menyalahkan.
Pak, ini jembatan ini adalah milik ataupun wewenang dari pemerintah pusat.
Tetapi pemerintah Tuban juga beberapa kali juga melakukan perbaikan.
Nah, apa yang kemudian yang ditemukan dalam rangka proses perbaikan tersebut waktu itu, Pak?
Pemkab tidak punya wewenang untuk memperbaiki.
Hanya kalau ada laporan dari masyarakat atau kita melihat sendiri, itu kita konsultasikan.
Ini adalah jembatan ada kelainan, sehingga harus segera diperbaiki.
Selama ini perbaikannya yang Bapak ketahui dalam bentuk apa?
Perbaikan yang selama ini adalah perbaikan yang kelihatan di permukaan.
Yang ke dalam kita tidak tahu persis.
Karena kami hanya melihat dari kasat mata saja.
Laporan masyarakat juga hanya kasat mata aja.
Kira-kira 4 bulan yang lalu ada keluhan penurunan.
Itu sudah diperbaiki.
Penurunan tanah begitu, ambles begitu Pak ya?
Penurunan dari permukaan itu ada penurunan.
Itu bisa terjadi, bisa jadi bukan hanya karena tanahnya.
Besinya itu ada yang sedikit turun.
Tapi di situ perbaikannya adalah yang diperbaiki di permukaannya.
Terakhir, apa yang dilakukan, apa rekomendasi apa begitu dari Pemda Tuban terhadap pemerintah pusat dalam konteks jembatan Widang ini?
Pak Camat yang tahu persis itu.
Rekomendasinya mungkin melalui
langsung perekonomian perhubungan

Kita selalu memberikan masukan, Pak, setiap ada kertaan maupun.
Ada perkembangan yang kira-kira mengkhawatirkan pelintas jalan, ini selalu kita sampaikan kepada pihak-pihak terkait.
Terutama baik PU provinsi, PU kabupaten, kita selalu menyampaikan hal seperti itu.
Guna untuk memperbaiki jembatan ini.
Karena ini jalan satu-satunya sangat vital sekali, Pak. Pak.
Pak Fatul, kembali ke Anda.
Ini kan jalan yang sangat vital begitu ya.
tidak hanya dilalui oleh pemakai jalan dari tuban dan lambongan dan sebaliknya
Pemakai jalan dari Tuban dan Lamongan dan sebaliknya.
Tetapi juga arus barang, begitu ya, kepentingan bisnis, jasa, begitu juga melewati jembatan ini.
Nah, pasca peristiwa ini, kemudian apa kira-kira mungkin untuk meminimalkan dampak ekonomi yang akan timbul?
Karena pasti ini jembatan akan ditutupan ya.
Untuk jangka pendek, kalau memungkinkan jembatan yang ada ini bisa dilalui dua arah.
Kemudian harapan kami secepatnya ini segera diperbaiki.
Di Tuban itu ada pabrik besar, yang pabrik semen yang terbesar, yang distribusinya kan ke mana-mana.
Apalagi sebentar lagi mau mudik Lebaran.
Ini betapa macetnya.
Dan biasanya kalau sudah ada kerusakan seperti ini, yang jadi korban itu Pemkab.
Masuk jalan-jalan poros kecamatan, poros desa yang tidak sesuai dengan kelasnya.
Dilewati kendaraan besar-besar, kami nanti yang memperoleh kerugian besar.
Maka dari itu secepatnya di sini.
Ada alternatif untuk menyelesaikannya.
Memang ada beberapa jalan yang harus dilalui, yang bisa dilalui, bukan hanya ini aja.
Tapi alangkah baiknya kalau ini di.
Kalau mungkin tetap dibuka dengan dua jalur.
Dan ini secepatnya dibikin, diperbaiki.
Namun harapan kami jangan sampai ada korban yang
Ada korban lagi, maka harus cermat perbaikannya itu secara total.
Teknis, bukan hanya sekedar.
Tempat kecelakaan yang dibenahi.
Karena semuanya adalah sudah usianya 30 tahun.
Maka sudah waktunya lah waktu itu.
Di tes dicek total itu.
Terima kasih Pak Fathul Huda.
Kita harapkan juga pasca ini kemudian jalan bisa segera diperbaiki.
Sehingga arus lalu lintas barang dan jasa bisa menjadi normal kembali.
Punca, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih.
Rangga Umara langsung dari Tuban, Jawa Timur.